WA, 18 tahun, tak bisa berkutik saat digelandang ke Polsek Tambora Jumat pagi.
WA merupakan pemerkosa seorang remaja putri berusia 13 tahun di Gang Venus, Jembatan Besi, Tambora, Jakarta Barat.
Ulah pelaku terungkap usai orang tua korban mendengar sang anak bercerita ke temannya telah menjadi korban pemerkosaan.
Mendengar hal tersebut, orang tua korban kemudian melapor ke Polsek Tambora hingga akhirnya pelaku ditangkap.
Menurut polisi, peristiwa pada jam 11 malam di gang sempit yang dikenal dengan Kampung Gelap.
Saat itu pelaku memerkosa korban dengan menyekap mulut korban agar tidak diketahui warga.
Pelaku mengancam korban agar tidak melaporkan kejadian tersebut kepada siapa pun.
Pelaku ditahan di Polsek Tambora dan akan dijerat dengan pasal 81 Jungto pasal 76D Undang-Undang tentang Perlindungan Anak.
Dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara.
Pelaku melakukan persetubuhan karena awalnya pelaku ini menonton video porno di handphone miliknya.
Kemudian setelah dia menonton video porno itu, dia berpapasan dengan korban hingga terjadilah kejahatan persetubuhan terhadap anak di bawah umur.
Pelaku dan korban ini adalah tetanggaan saat tinggal di RW yang sama tapi beda RT.
Dan sudah saling mengenal.
Sekitar 5 bulan. Tim Liputan CNN Indonesia.